Keluar kamu. Keluar. Keluar dari dapur aku.
Udah cepetan keluar.
Kenapa sih?
Aduh, Mia deh apaan sih?
Manggil-manggil aku kayak gitu?
Kamu cari Tasya.
Mami nggak mau tahu gimana caranya.
Kamu cari dia sampai dapat.
Kasih dia pelajaran yang nggak akan pernah dia lupa.
Kak, kejar aku ya.
Saya pemilik Hotel Panorama.
Maaf ya, Bapak ada perlu apa sama saya?
Saya mau nawarin kamu pekerjaan.
Ya, karena saya lihat keluarga kamu dan adik perempuan kamu nggak peduli sama sekali sama kamu.
Sebelumnya maaf ya, Pak.
Tapi mereka itu keluarga saya.
Dan apa pun yang kita lakuin sekarang, itu adalah urusan keluarga kita.
Oh, satu lagi.
Saya itu berhutang budi sama Pak Tristan.
Berhutang nyawa malahan.
Jadi saya nggak bakalan pernah ngianatin dia.
Motif dibalik Bapak nawarin kerjaan ke saya.
Bapak mau ngancurin usahanya Pak Tristan kan?
Daripada Bapak buang-buang waktu nawarin saya pekerjaan ini.
Mendingan Bapak tenangin tuh pacarnya Bapak.
Mukanya tegang banget.
Saya nggak bakal ngambil pekerjaan kamu kok.
Kenapa sih Bapak malah nawarin dia kerjaan?
Apa Bapak nggak butuh saya lagi?
Mami suruh gue nganterin lo ke pasar.
Jadi sekarang juga lo masuk ke mobil gue dan lo ke pasar dan beli makan makanan.
Kamu sadar gak sih, Tasya?
Aku tuh gampang banget.
Aku tuh tinggal telepon mami, terus ngadu ke mami.
Kalau kamu nggak mau nurutin perintahnya Mami.
Terus nanti Mami akan ngadu ke ayah tercinta kamu.
Dan takutnya apa?
Nanti ayah tercinta kamu dapat serangan jantung.
Kamu gak mau kan ayah kamu jadi sakit kayak gitu?
Saya penasaran sama sepatu ini, Pak.
Kenapa begitu saya sentuh?
Makanya saya datang ke sini, saya minta Bapak untuk ngecek.
Sebenarnya ada apa sih di sepatu ini?
Saya takutnya ada orang yang sengaja naruh zat kimia ke dalam sepatu ini.
Sehingga orang yang make jadi kegatelan, Pak.
Ya, tolong diperiksa.
Nanti kalau emang hasilnya udah ada, Pak, Bapak bisa antar ke hotel saya.
Bapak masih ingat alamatnya?
Dan satu lagi, Pak, jangan kasih
Siapa pun kecuali saya, siapa pun.
terima kasih pak ya
Dijual ya.
Ya ampun, kamu bagus banget itu.
Ampun.
Ya.
ya ampun tasya
Tasya, kamu ngapain masih berdiri situ?
Kamu gak mau kan kalau misalnya nanti mami marah-marah sama kamu?
Yang ini harganya berapa?
Aduh, uang nggak cukup lagi buat naik bis.
Ya, aku bisa aja sih jalan kaki.
Cuman kalau kelamaan ikan-ikan ini bisa busuk semua.
Ya udahlah, jalan kaki aja.
aduh gimana nih
aduh gimana nih
aduh gimana nih
aduh gimana nih
aduh gimana nih
aduh gimana nih
Kaki kamu sakit? Nggak apa-apa.
Papa gimana sih? Jelas-jelas aku.
Lihat kok kaki kamu.
Apa? Tasya.
Sakit, terus kamu paksain jalan, yang ada nanti lukanya.
Mendingan sekarang kamu ikut aku antar kamu pulang. Kita kan searah.
Tapi aku nggak mau ngerepotin kamu.
Yang bikin repot itu kalau aku harus berdiri siang-siang bolong kayak gini.
Kamu mau ngapain?
Ngapain aku mau pasangin kamu sabuk pengaman?
Kamu mau ditilang polisi?
Tasya yang bikin kamu kayak begini.
Iya, Mi. Masa dia tega ngelakuin ini semua ke aku?
Gimana coba kalau aku perlu perawatan?
Ini nanti mukaku jadi rusak nih. Mana bisa dia tanggung jawab.
Dan Mami lihat sendiri kan?
Kena bajuku. Bajuku ini mahal.
Biar Mami yang kasih dia pelajaran, oke?
Mana dia? Mana dia?
Kirain kamu aku mau cium kamu gitu.
Aku bukan tipe cowok-cowok yang kayak begitu.
Dan belum pernah ada yang nyium aku sebelumnya. Kamu kenapa? Ada yang aneh? Oh, enggak ada.
Aneh. Oh, itu di depan udah kafe. Udah nyampe.
Mata hati ini melihat.
Mendengar.

Benar-benar kau membuat diri.
Mami, Tasya, Mi.
Benar-benar kau membuat diri.
berkeguglutut dengan cinta
berkeguglut dengan cinta